Video amuk keluarga pasien saat memprotes kelalaian petugas forensik di RSUD Kota Bogor, Jawa Barat.
Menjadi perbincangan di media sosial lantaran nyaris membawa jenazah ibunya yang tertukar dengan pasien lain.
Beruntung keluarga memaksa melakukan pengecekan meski pasien divonis terpapar COVID-19.
Pihak RSUD mengaku keliru menunjukkan jenazah karena ada dua pasien COVID-19 yang meninggal di waktu bersamaan.
Dalam rekaman video milik keluarga, sejumlah kerabat langsung memprotes petugas forensik RSUD Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu 30 Desember lalu.
Mereka kesal karena jenazah ibunya tak kunjung dipulangkan.
Padahal telah lebih dari 4 jam.
Setelah divonis positif COVID-19.
Keluarga semakin naik pitam karena petugas pemulasaran menyerahkan jenazah yang salah.
Sementara peti menunjukkan nama ibunya.
Usai dimediasi, keluarga dan petugas akhirnya mendapati jenazah orang tua mereka.
Masih berada di ruang perawatan dengan kondisi terbungkus kain kafan.
Meski sempat bersitegang.
Petugas langsung membawa jenazah ke rumah duka di kawasan Leuwiliang menggunakan ambulans.
Kalau mau ngambil jenazah itu harus konfirmasi.
Pada Senin sore, pihak RSUD Kota Bogor mengaku keliru menyerahkan jenazah pasien.
Selain meminta maaf, pihaknya juga akan mengevaluasi pelayanan forensik.
Terkait protap pemulasaran jenazah pasien COVID-19.
Ada jenazah yang sudah ada di ruangan forensik.
Tetapi itu bukan jenazahnya Ibu Wawat.
Dan kemudian sudah kita.
Lakukan penjemputan kembali di ruangan batu tulis.
Untuk kemudian segera dibawa ke rumah duka.
Jadi jenazah yang dibawa ke rumah duka di daerah Leuwiliang itu.
Benar, itu adalah jenazah.